Langsung protes melihat barang dagangannya.
Dievakuasi Satpol PP dari gudang miliknya.
Di kawasan Medland, Kecamatan Cileungsi.
Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Rabu malam.
Bahkan upaya mediasi pun tetap diwarnai aksi protes.
Hal ini lantaran pedagang bersikeras.
Mengaku mengantongi izin usaha.
Beruntung keributan mereda setelah surat.
Dan disodorkan terbukti salah wilayah.
Sebelumnya Pol PP sengaja melakukan razia.
Lantaran banyak laporan warga yang resah.
Peredaran miras di lokasi.
Selain tak memiliki izin resmi,
Petugas juga mendapati gudang penimbunan miras ilegal.
Yang diduga kerap menjadi sumber pelaku kejahatan.
Sementara dalam razia ini,
Pol PP menyita sebanyak 210 dus dan 29 krat botol miras.
Dengan bermacam merek.
Kalau izinnya belum ada.
Kalau untuk wilayah Kabupaten Bogor.
Pemilik ini memiliki izin usahanya itu.
Siupnya itu di Kota Bogor.
Nah, di sini kita menindaklanjuti juga.
Dari aduan dari masyarakat.
Ada yang ke kantor kami.
Minta ditindaklanjuti.
Gitu, akhirnya kita sekarang melakukan.
Selain menyita ribuan botol miras ilegal,
Petugas juga rencananya akan melakukan.
Pemeriksaan lebih lanjut terhadap pemilik kios.
Untuk dikenai sanksi administrasi.
Muhammad Juanda, Bogor.
Jawa Barat.